Ribuan mahasiswa yang bergabung dalam Aliansi Masyarakat Peduli Rakyat atau Ampera Kota Palopo.
Melakukan aksi unjuk rasa di depan kantor DPRD Kota Palopo, Sulawesi Selatan pada Senin siang.
Mereka menolak penundaan pemilu 2024 serta perpanjangan masa jabatan presiden tiga periode.
Ratusan personil gabungan TNI Polri dikerahkan selama unjuk rasa berlangsung.
Sempat bersitegang dengan aparat saat para pengunjuk rasa membakar ban bekas di Kawat Barir.
Yang terpasang di depan gedung DPRD.
Untuk pengamanan aksi unjuk rasa, Polres Palopo menurunkan 750 personel gabungan TNI Polri.
Yang terdiri dari Kodim 1403 Kota Palopo, Brimob Baebunta, Polres Toraja Utara, dan Polres Luwu Utara.
Usai membakar ban bekas, 48 ketua lembaga mahasiswa melakukan konsolidasi ulang.
Usai berkomunikasi dengan Kapolres Palopo terkait permintaan agar mahasiswa berunjuk rasa santun dan damai. Kebijakan-kebijakan yang kemudian.
usai berkomunikasi dengan kapolres palopo terkait permintaan agar mahasiswa berunjuk rasa santun dan damai